Aku adalah istri Prabu.
Atas peninggalan ayahnya.
Kau sudah melakukan kejahatan, Nyai.
Dan kau sudah diusir dari istana.
Akibat kejahatanmu itu.
Aku tidak peduli.
Serahkan tahta itu.
Suka atau tidak suka.
Tangkap perempuan itu.
Mumpung aliran darahnya aku buat terbang.
Dan dia tidak bisa menggunakan ilmu.
Baik, Gusti Prabu.
Aku tidak bisa menggunakan tenaga dalamku sama sekali.
Mereka pasti akan menangkapku.
Mereka masih terus mengejarku.
Cepat atau lambat.
Mereka pasti menangkapku.
Mantra Suluk Amanjani.
Hanya mantra itu.
Yang mungkin bisa menyelamatkan aku saat ini.
Sebenarnya Nyai siapa?
Kenapa Nyai berada di sini?
Mantra Suluk Amanjani.
Ada apa, Putri?
Adakah sesuatu yang mengganggu pikiran?
Maaf, Ayahanda Prabu.
Racun ular dumung raja itu diantarkan saja ke
Japura, Ayahanda.
Jika Ibunda Ratu Kentring Manik segera pulih dari racun itu.
Maka hukuman Ibunda Ratu Subanglarang akan segera dibebaskan.
Tidak lama lagi.
Beliau akan segera kembali.
Aku tidak percaya Ayahanda Prabu.
Aku mengenali watak Ibunda Ratu Kentring Manik.
Ibunda Ratu Kentring Manik.
Pasti akan mengulur.
Dan dengan begitu,
Hukuman Ibunda Ratu Subanglarang pasti akan lebih lama, Ayahanda.
Ayahanda Prabu, aku mohon.
Aku tidak mau masalah ini berlarut-larut, Ayahanda.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Akan sangat berbahaya.
Kalau kita mengantar penawar racun itu ke Japura.
Di luar sana.
Banyak orang jahat yang mengincar penawar racun itu.
Kita bisa mengambil pelajaran.
Dari meninggalnya Kisoma, Gusti.
Tidak, Syekh Guru.
Apakah Syekh Guru tidak tega melihat keadaan Ibunda Ratu Subang Larang, Syekh?
Terjadi sesuatu pada diri Nimas Rara Santang.
Ayahanda tidak akan menempatkanmu ke dalam bahaya.
Hanya untuk menawarkan.
Penawar racun itu.
Jika kau benar-benar mengkhawatirkan.
Ibundamu Kentering Manik mengulur-ulur waktu.
Ayah Anda akan mengutusmu.
Untuk menjemputnya ke Japura.
Benarkah Ayahanda Prabu?
Aku akan berangkat ke Japura malam ini juga.
Dan bawalah seorang prajurit.
Untuk menemani.
Baiklah, Ayahanda Prabu.
Aku
Aku akan membawa Kamandaka.
Untuk menemaniku ke Japura.
Raden Walang Sungsang.
Akan lebih aman berada di luar istana.
Sampai aku bisa mengungkap.
Siapa Nyai Subang Larang yang mengincar kematian? Aku belum.

Ada apa, Tuan Prajurit? Kau pikir kau bisa
Menipu kami dengan pakaianmu ini, Nyai Kedasi.
Kedasi.
Sebaiknya.
Tenaga dalamnya. Apa yang kalian lakukan?
Koma.
Aku masih berada di istanamu dan aku akan menghancurkanmu.
Akhirnya aku bisa membuka tali ini.
Sekarang tinggal bagaimana caranya aku bisa keluar dari goa ini.
Aku harus bisa membuka penjara mantra ini.
Aku sudah menghafalkan gerakan jurus membuka pagar gaib itu.
Aku yakin sekarang aku bisa membukanya.

Akhirnya, aku bisa mengalahkan Raka Kian Santang.
Sekarang aku adalah pendekaran tangguh dan pilih tanding.
Semua berkat ajian Brajamusti.
Aku harus melatih jurusku lagi agar aku bisa lebih kuat.
Dan aku bisa mengalahkan semua pendekar yang ada di tanah Pasundan.
Siapa yang membuat keributan?
Sampai jumpa.